Terima kasih, Amin.
Mak senang kalau Mimin tiap hari datang ke sini.
Ini nasinya emak mau setengah atau semuanya?
Tapi jangan bilang-bilang Dedeh ya, Min.
Dede gak senang kalau emak ada yang nemenin.
Dia takut kalau emak ngomong keceplosan.
Cukup kamu aja yang tahu.
Mak teh gak usah khawatir.
Abis ini kamarnya mau Mimin rapihin, Mak.
Nggak usah, Min.
Mak udah rapiin.
Kamar Dede juga emak udah rapiin, Min.
Mak yang rapihin.
Siapa lagi kalau nggak emak yang rapiin.
Yaudah, sekarang mak makan dulu ya.
Iya, makasih, Mi.
Eh, Ceng, temenin ke Bogor yuk.
Cari DVD sama buku senam.
Saya mau belajar senam.
Supaya bisa tukang dadang.
Saya tahu kalau itu.
Ya kalau tahu kenapa Kang Dadang nanya?
Nanti saya saja yang mengajarkan bapak-bapak di sini senam.
Kum ah.
Kalau instruktur senamnya bukan perempuan, saya males kum ah.
Kamu belajar senam apa mau godain sih?
Ya bukan begitu atukum.
Masa instruktur senamnya teh kamu?
Siapa yang mau ngikut?
Yaudah kalian berdua yang senam.
Ya udah bener tuh, Kum.
Kalian berdua aja yang senam.
Nanti pasti banyak yang ikut.
Iya kum, seru kum.
Nanti semua orang kagum sama kita.
Sekalian, Kum, jangan lupa nanti pas senam pakai pakaian ketatnya.
Nggak boleh, Ceng, kelihatan aurat.
Eh, Doi. Orang yang namanya senam itu harus pakai baju begitu, harus pakai baju ketat.
Ya udah kalau nggak mau pakai sarung aja.
Nah, iya kum. Pakai sarung kum.
Iya kum, beneran kum.
Nanti yang ikut senam kalian bertiga.
Terus senamnya dinamakan senam sarung.
Iya, Kum. Kita senam sarung aja.
Perempuan gak ada yang bisa ikut.
Tidak ada doi yang namanya senam sarung.
Kan kita yang bikin.
kalo kamu suara
Jangan lupa ya, jangan bawa sejadah.
Nanti disangkain mau sholat.
Terima kasih ya Kang Dadang udah diingetin.
Tatang sudah siap?

Kanan.
Irot siap.
adun hirot siap
Kami agen CAE.
Kami.
G C A.
Berlatih setiap hari.
Berlatih setiap hari.
Selalu mawas diri.
Selalu mawa.
Stop, stop, stop, stop.
Kamu tidak boleh menyanyikan lagu ini.
Karena kamu bukan anggota intelijen.

Dan kamu juga tidak boleh menggunakan sandi-sandi cai.

Satu lagi, kamu jangan manggil saya komandan.
Karena saya bukan komandan kamu.
Saya Komandan Cai.
Siap, Pak Kamtib.
Kami agen C.
A E. K W A N T A E.
Berlatih setiap hari.
Ya sudah deh kalau begitu kita berdua saja.
Yang lain tidak mau ikut juga tidak apa-apa.
Emang Koswara nggak mau ikut?
Koswara nggak jadi ikut.
Sarungnya dipinjam aku.
Saya punya sarung banyak.
Bentar nya, Doi.
Saya ambil kunci motor dulu.
Kalau yang lain nggak mau ikut ya nggak apa-apa.
Tuh, lihat Sarkom kalau ngambek begini nih.
Dia nggak ngajak orang.
Tapi dia maksa orang untuk ikut.
Ngambeknya itu loh, nggak tahan.
Kamu ngikut aja kalau orang ngomong.
Punya inisiatif dong.
Halo cantik, assalamualaikum.
Kita tidak jadi ke Bogor.
Kita jadinya ke Cibatu karena takut.
Nanti telat menjemput anak-anak.
Ke mana temennya pergi selalu mengikuti.
Kamu jangan ngomong terus, Kum, kapan jalannya?
Ini mau jalan, Doi.
Kamu jangan kayak anak RT 01 nya, Doi.
Gak peduli sama teman.
Aceng sama Kang Dadang, Kum.
Ih, saya nggak bilang dianya.
Kamu tanya aja langsung sama orangnya.
Pegangan yang kenceng, Doi.
Ya udah dari tadi, Kum.
Eh, itu ngobrol terus. Kapan jalannya itu?
Ini mau jalan, gak usah tanya-tanya.
Mau ditemenin tidak?
Ya kalau nggak perlu jalan atau cepetan.
Mirip asinan yang bangkuang.
Kum, kum, kum, stop dulu.
Kang Dadang mau nitip juga.
Ya udah, saya ngikut.
Daripada di sini berdua sama pedut.
Di Cibatu itu tempat belanjanya orang-orang susah.
Doi, kamu turun atuh Doi, temenin saya jalan.
Ya kalau saya turun yang nemenin aku naik motor siapa, Ceng?
Maksud saya kita jalannya bareng-bareng.
Tapi kamu jalan kakinya berdua sama saya.
Ini kan kita udah bareng, Ceng.
Kebanyakan mikirin perempuan, Doi.
Untung kita nggak kayak gitu ya, Kum.
Iya, untung ya, Doi ya.
Coba kalau kamu linglung, pada gelo orang seceraos.
Udah sana jalan.
Lain kali Dadang gak usah ditemenin lagi, Mak.
Iya, biar pedut bertemannya sama Mas Suha.
Maeros sama Pak Kemet.
Sama Nunu.
Selamat belanja orang susah.
Selamat belanja, bersenang-senang.
Nggak punya duit aja belanja.
Ama, Ama Odah.